Resmob Polda Metro Jaya menangkap pelaku skimmer kartu ATM atau mencuri dan memalsukan data kartu ATM.
Para tersangka yang hampir semua adalah warga sejumlah negara Eropa Timur menjalankan aksinya di lebih dari 13 bank nasional di Indonesia.
Dengan modus duplikasi kartu dan merekam PIN pada kartu ATM.
Satu dari lima tersangka yang ditangkap merupakan warga negara Indonesia.
Sementara sisanya merupakan warga negara asing seperti Hungaria dan Romania.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sejumlah perangkat seperti alat skimmer, laptop, harddisk,
Bazel mesin ATM hingga ribuan kartu ATM dari berbagai bank lokal dan luar negeri.
Modus pelaku dengan menyalin data kartu saat dimasukkan ke mesin ATM.
Mereka kemudian merekam PIN yang diinput nasabah menggunakan kamera pengintai.
Kemudian untuk himbauan kepada masyarakat bisa dengan metodologi yang paling sederhana yaitu.
Pada saat memasukkan ATM itu juga menutup pada saat memencet PIN.
Bank yang terkait dengan kelompok ini antara lain ada BRI, BNI, Mandiri, BCA, dan seterusnya.
Tapi kami masih mendalami.
Apakah kartu-kartu yang di depan ini serta bank-bank yang terkait ini betul ada kerugian, kemudian berapa perlu data.
Pada prinsipnya mereka bukan bank yang mana, tetapi prinsipnya mereka kartu mana yang dimasukkan di ATM.
Yang kelihatan pinnya itulah yang dipindahkan datanya ke kartu mereka supaya bisa mengambil uang.
Bank Indonesia berjanji akan meningkatkan sistem keamanan transaksi perbankan.
Dan menjamin ganti rugi bagi nasabah yang menjadi korban skimming.
Jadi memang selaku otoritas di bidang sistem pembayaran.
Bank Indonesia itu senantiasa memberikan kebijakan regulasi.
Di mana kita juga mendorong perbankan melalui ketentuan-ketentuan yang kami keluarkan.
Untuk memberikan pengamanan baik di penggunaan transaksi menggunakan kartu kredit.
Kartu ATM maupun kartu debit.
Semua pihak bank yang terkena kerugian seperti disampaikan Pak Niko tadi.
Memang sedang meneliti lebih di dalam berapa besarnya, jadi masih dalam proses.
Karena ini juga belum selesai. Dan kedua, kalau memang terkena korban skimming.
Itu pasti diganti oleh pihak perbankan.
Jadi kalau bisa disampaikan juga ada beberapa pers rilis yang sudah menyatakan.
Bank-bank itu sudah memberikan penggantian kepada
Para korban yang diyakini benar terkena skimming.
Kepolisian masih terus mendalami kasus kejahatan skimming.
Selain mencari kemungkinan adanya jaringan pelaku lain.
Polisi juga akan berkoordinasi dengan lembaga terkait.
Guna memastikan uang hasil kejahatan internasional itu tidak lari ke luar negeri.
Debbie Astari, Jakarta.